Ada secercah harapan ini di tengah-tengah melandainya COVID-19 kita bisa membuka.
Kelangsungan usaha dan kembali menggiatkan lapangan kerja yang terbuka seluas-luasnya.
Untuk masyarakat Indonesia, pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif.